Di antaranya Sinovac untuk anak berumur 3 hingga 17 tahun dan Pfizer untuk anak berumur 12 hingga 17 tahun.
Mantan Menteri Kabinet Stuart Robert telah dirujuk ke pengawas korupsi federal.
Perlindungan hukum bagi komunitas yang berbeda.